Angin puting beliung melanda daerah istimewa Yogyakarta.
Selasa kemarin data BPBD setempat menyebutkan.
Satu orang mengalami luka ringan.
Sementara puluhan rumah rusak.
Tiga wilayah yang terkena dampak puting beliung adalah
Kota Yogyakarta, Kabupaten Bantul, dan Kabupaten Sleman.
Kerusakan umumnya terjadi pada rumah yang bagian atapnya beterbangan.
Puting beliung terjadi sekitar pukul 2 siang waktu Indonesia Barat.
Dan berlangsung hanya sekitar 20 menit.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Yogyakarta menyebutkan,
Penyebab puting beliung ini adalah adanya aktivitas awan konvektif.
Atau cumulonimbus yang sangat aktif dan bersifat lokal.
Di wilayah Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kejadian siang ini tadi sekitar jam
14 angin puting beliung berasal di sekitaran.
Baciro sampai daerah Jati.
Ini meliputi tiga kawasan perbatasan.
Jadi Kota Yogyakarta, Kabupaten Bantul, dan Kabupaten Sleman.
Sebagian besar atap bangunan rumah, tempat usaha.
Dan juga kampus, pohon-pohonan tumbang.
Sebelumnya, sebuah video memperlihatkan detik-detik angin puting beliung.
Menerjang kawasan Kampung.
Sorowajan, Banguntapan, Bantul, Yogyakarta.
Angin puting beliung disertai dengan hujan ini.
Sempat diabadikan salah seorang warga dan tersebar di sejumlah media sosial.
Sejumlah pohon tumbang.
Sementara banyak bagian atap rumah warga setempat beterbangan.